Pembagian tugas di jalan gimana?
Seperti biasa, Kang.
Karena Memet sementara nggak bisa.
Ocai terpaksa sendiri.
Saya tahu tentang Edi dari teman-teman saya.
Yang masih ada di sana.
Saya curiga dengan tujuan politiknya.
Ladang, ladang, ladang.
Ewok sama Didu itu orang baru.
Ditarik buat disimpan di sini.
Ditarik sama Kang Reno.
Didu ceritanya dia diajak sama temennya.
Buat gabung sama temennya itu.
Yang ikut kerja sama Agus.
Narik iuran keamanan di jalan.
Ewok sama Didu ditawarin.
Memang buat ditempatin di sini.
Habis ketemu sama yang namanya Agus.
Terus diajak ke sini.
Saya perlu
Saya barusan ke rumah kamu.
Kamu nggak ada.
Jadi saya tunggu di sini.
Ketemu Kang Darman.
Atau habis mengumpulkan orang buat balik lagi ke terminal.
Badan kamu kecil.
Tapi nyali kamu besar.
Cirebon, Cirebon, Cirebon. Tasik, Tasik, Tasik. Semarang, Semarang, Semarang. Cirebon. Tasik. Semarang. Cirebon, Cirebon, Cirebon. Tasik, Tasik, Tasik. Semarang, Semarang, Semarang. Cirebon. Semarang, Semarang.
Pembagian tugas di jalan gimana?
Seperti biasa, Kang.
Karena Memet sementara nggak bisa.
Ocai terpaksa sendiri.
Masih ada kopi sama gula apa enggak?
Tapi Mamang udah bikin kopi.
Berarti stok gula sama kopi masih ada.
Stok gula sama kopi mah ada.
Kemarin Mamang dapat kiriman dari Ujang.
Yang nggak ada.
Temennya kopi, gorengan.
Mawar beliin.
Minyak goreng yang 1 liter.
Saya disikap orang.
Ya. Ocai ada masalah.
Ledang, ledang, ledang.
Cirayam, Cirayam, Cirayam.
Tasik, Tasik, Tasik.
Semarang.
Gak diangkat, coba lagi.
Selamat pagi, Bos.
Ya, ada apa?
Saya, Sinta sama Dini sudah di markas.
Kita disuruh nunggu.